Kita beralih ke informasi lain setelah sempat ditahan dan diinterogasi selama 10 jam.
Salah seorang yang ditangkap tim Densus 88 di Batam dibebaskan karena tidak terlibat kelompok teroris.
Muhammad Tegar sudah kembali ke rumahnya di Kecamatan Sagulung, Batam, Kepulauan Riau.
Muhammad Tegar pulang diantar dua polisi pada Jumat malam.
Dua polisi yang mengantar menyatakan Tegar tidak terkait kelompok teroris.
Tegar ditangkap saat menjemput Hadi Gusti Yanda, sahabatnya, untuk berangkat kerja.
Keduanya diduga terkait jaringan pelaku bom bunuh diri di Solo.
Meski tidak mengalami siksaan, Muhammad Tegar dalam kondisi sedikit depresi akibat pemeriksaan oleh Densus 88.
Pihak keluarga menuntut agar Densus 88 memulihkan nama baik Tegar yang telah diciduk dan ditahan Densus 88 selama 10 jam.
Cuman di ya itu lama-lama saya tahu itu ke mana. Itu ke mana. Saya juga bingung ya, kok gini ya.